Akibat desakan dari orang tua korban vaksin palsu,
Posko pengaduan di Rumah Sakit Harapan Bunda akhirnya dibuka.
Posko ini dibuka sejak pukul 12 Sabtu siang.
Awalnya posko ini tidak beroperasi sesuai dengan instruksi pihak manajemen rumah sakit.
Sekitar pukul 6 pagi mereka menyuruh pihak keamanan rumah sakit menutup posko.
Posko pengaduan ini disediakan berdasarkan inisiatif dari TNI.
Yang juga menurunkan personilnya untuk bersiaga di lokasi.
Fasilitas yang disediakan tidak sesuai dengan standar kenyamanan.
Terutama bagi anak kecil.
Pelayanan yang diberikan hanyalah berupa verifikasi data para pasien.
Para orang tua korban menyayangkan pelayanan rumah sakit yang terkesan lamban.
Dalam menangani aduan dan permintaan ganti rugi.